Dari Jakarta kita ke Jawa Barat guna mencegah penyebaran COVID-19.
Pemerintah Kota Bandung memberlakukan buka tutup di 5 ruas jalan protokol mulai hari ini.
Pelaksanaan tersebut untuk membatasi pergerakan kendaraan dan kerumunan.
Di masa adaptasi kebiasaan baru diperketat dan berlaku hingga 14 hari ke depan.
Pemerintah Kota Bandung bersama Polrestabes Bandung Jumat pagi.
Menggelar apel di halaman Hotel Preanger dalam acara penutupan jalan yang mulai diberlakukan hari ini.
Penutupan ini dilakukan dalam upaya mencegah penyebaran virus corona yang masih membayangi warga Kota Bandung.
5 ruas jalan yang ditutup yaitu Jalan Asia Afrika Tamblong, Jalan Otista Suniraja,
Purnawarman Riau, Jalan Merdeka Riau, dan Jalan Merdeka Aceh.
Buka tutup jalan ini dibagi menjadi tiga pola waktu, dari mulai pukul 9 hingga 11 siang,
Pukul 2 hingga 4 sore, dan pukul 10 hingga pukul 6 pagi.
Ya, alhamdulillah hari ini kita melakukan program.
Di beberapa ruas jalan, ya.
Yang mana dilaksanakan per 2 jam ya.
Ini program dalam rangka.
Kita ingin mengingatkan.
Warga Bandung dan mungkin orang-orang yang mau masuk ke Bandung juga.
Bahwa pandemi ini masih ada.
Untuk kali ini, penetapan buka tutup jalan akan dijaga oleh 5 petugas setiap titiknya.
Tidak hanya kendaraan bermotor, sepeda pun tidak boleh melintas.
Buka tutup ini pun untuk mengingatkan kepada warga.
Agar tetap berhati-hati dan mengikuti protokol kesehatan.
Tony Oktora, Bandung.